Selanjutnya kita ke tanah air, usai kerusuhan supporter saat pertandingan Arema FC kontra Persib Bandung Minggu malam.
Sejumlah fasilitas di Stadion Kanjuruhan Malang mengalami kerusakan.
Sementara itu panitia penyelenggara pertandingan siap memberikan penjelasan kepada operator liga terkait sanksi yang akan dihadapi oleh Arema.
Senin sore para pekerja membenahi sejumlah fasilitas di Stadion Kanjuruhan Malang, Jawa Timur.
Pembenahan dilakukan pada electronic board yang sempat menjadi sasaran kemarahan para supporter.
Para pekerja juga terlihat membersihkan batu-batu yang berada di sekitar lapangan sepak bola.
Kerusakan lain juga terlihat di pembatas pagar di pintu tribun ekonomi.
Panitia penyelenggara pertandingan mengaku hingga kini belum mendapat panggilan dari Komisi Disiplin PSSI.
Namun panitia pelaksana Arema FC telah mengirimkan kronologi lengkap terkait kericuhan tersebut kepada operator liga dan juga PSSI.
Ada beberapa kerusakan kecil tapi tidak.
Terlalu parah ya, jadi setiap pertandingan mesti ada kerusakan seperti.
Kita dari Panpel ya, dari Panpel, dari manajemen sudah melaporkan kronologis kejadian itu.
Dan kita juga sekaligus mohon maaf kejadian tersebut tidak nyaman, tidak enak untuk dirasakan semua, ditonton semua.